Seorang wanita berinisial LGW dilaporkan ke Polsek Pamulang, Tangerang Selatan.
Oleh sejumlah warga karena melakukan penipuan investasi bodong.
Dengan modus menggadaikan surat kontrakan palsu.
Peristiwa berawal dari perkenalan salah satu korban dengan tersangka melalui perantara.
Yang menawarkan akan mengadaikan surat tanah kontrakan kepada korban.
Korban yang termakan bujuk rayu tersangka akhirnya menyerahkan uang ratusan juta rupiah.
Tidak hanya sekali, tersangka bahkan berhasil memperdaya korban hingga 4 kali.
Di antaranya dengan modus mengajak korban kerjasama di bidang konveksi.
Hingga batas waktu yang dijanjikan oleh tersangka untuk menebus hutang kepada korban.
Tersangka selalu berdalih dan berusaha menghindar.
Hingga akhirnya korban merasa curiga.
Terus setelah survei dikasihlah tanda jadi awalnya.
Kemudian ketemu lagi pelunasan dikasih sertifikat.
Itu belum curiga.
Karena kita surveinya ke rumah dia.
Nah, kalau yang kontrakan, beli kontrakan itu alasan dia.
Yang punya kontrakan kena narkoba.
Jadi buat tembus.
Udah tebus, nah dijual murah, nanti ada pembeli rumah itu dijual lagi baru.
Sementara Kapolsek Pamulang mengatakan,
Pihaknya telah menangkap seorang tersangka penipuan investasi bodong.
Tersangka juga diketahui telah beraksi di sejumlah tempat berbeda.
Dan berhasil memperdaya belasan korban dengan beragam profesi.
Dan diberi keuntungan sekian persen.
Gitu loh. Modusnya begitu juga.
Pada umumnya korbannya ibu-ibu semua kan.
Dengan bujuk rayu.
Dengan jaminan ini.
Dan keuntungan sehingga korban tertarik.
Sehingga terjadilah kasus ini.
Korban ini.
16 orang yang sudah melaporkan ke Polsek Pamulang.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat pasal berlapis.
Dengan ancaman hukuman maksimal.

Namun karena kondisi tersangka yang harus melahirkan saat penahanan.
Tersangka pun dikenakan status tahanan kota.
Hingga kondisi tersangka pulih.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.